Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang. Cinta yang.
Bisa saya rasakan setiap saya menatap kamu, Din. Dan ternyata.
Pak Riki, terima kasih sudah membantu menggagalkan untuk kaburnya Felix dan kawan-kawan.
Pak Riki, Pak Riki.
Saya harus bawa dia ke klinik. Ayo Pak Riki.
Sudah ada kabar belum?
Felix dan teman-temannya gagal melarikan diri dari tahanan.
Papa sama mama di sini kok jagain Rena.
Ma, Pa, aku mau.

Sayangnya aku buat mama sama papa.
Segede apa sih?
Segede perahu Nabi Nuh.
Cintanya papa buat Reina dan Mama itu sebesar dunia.
Bobo lagi, istirahat lagi.
Kenapa jadi nggak bisa tidur ya?
Aku jadi kepikiran sama Sofia.

di rumah pg
Mas.
Biar motornya itu mandi gitu loh.
Sekali nemenin kakak kamu di sini.
Mas masuk dulu aja.
Kak Sofi juga udah siapin hadiah spesial buat Mas.
Cakep kali motor.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Capek, Mas, seharian?
Nanti istirahat ya.
Tadi Tama bilang kamu ada hadiah buat aku.
Ih, kok gitu sih?
Emang mau tahu banget?
Aku deg-degan juga sih mau ngasih taunya.
Tutup mata deh.
Aku seneng banget, Mas.
Aku gak sabar mau besarin anak kita bersama sama kamu.
Nanti kalau kamu udah gak sibuk.
Dan gak banyak dinas, kita segera resmikan pernikahan kita di KUA ya, Mas ya.
Karena kemarin kita hanya nikah siri di depan penghulu.
Supaya nanti kalau anak kita udah lahir dan mau bikin akta nggak dipersulit.
Nanti aku urus ya.
Seneng banget aku, Mas.
Oh iya, aku sampai lupa belum bikinin teh buat Mas.
Saking seneng banget mau bikin kejutan buat kamu.
Bentar ya, Mas, ya, aku bikin kamu teh dulu.
Sayang, aku pemotretan seminggu di Jogja.
Sarah.
Maafkan aku, Sarah.
Aku tahu ini salah.
Tapi aku gak sanggup selalu kamu nomor dua kan.
Sudah satu minggu kamu sibuk pemotretan, gak ada kabar.
Bahkan kamu gak tanya suami kamu ngapain.
Kamu gak tahu suami kamu di mana.
Aku capek, Sar.
Karena aku sudah membohongi kamu selama kebersamaan kita.
Sehingga kamu pergi dengan kesedihan.
Dan meninggal dunia dengan cara.
Kamu meninggalkan aku dan bayi kita.
Dan kamu gak bisa merawatnya seperti harapan kamu.

dan sekeping memilih untuk hidup

Dulu saya berpikir.
Jatuh cinta adalah hal yang paling gila.
Sampai akhirnya cinta itu nyata.
Cinta yang bisa saya rasakan setiap saya menatap kamu, Din.
Dan ternyata cinta itu membuat saya bahagia.
Kok Rena udah bangun? Kenapa sih?
Ada yang sakit?
Belah-belah rambut mama.
Saya wudhu dulu ya, mau sholat subuh.
papa pasti malu tuh
Pasti.